Kita masih bicara soal kabinet barunya Jokowi, mantan Menko Maritim Rizal Ramli angkat bicara menilai personalia para menteri Jokowi yang baru.
Menurut Menko Perekonomian era Presiden Wahid ini, visi Presiden Jokowi tidak tercermin dari komposisi menteri yang ia pilih.
Tapi ada satu orang menteri yang dinilai Rizal bisa membawa perubahan yang cukup signifikan.
Siapa dia? Kita simak cuplikan pendapat Rizal Ramli berikut.
Waktu saya dengar pidato Pak Jokowi pelantikan, wah ini hebat. Ini bakal berubah dari sebelumnya yang cuma pas-pasan 5% gitu loh.
Tapi begitu dipilih personalianya dalam bidang ekonomi, wah ini kelas 5% ini. Bahkan mungkin tahun depan akan lebih anjlok lagi.
Komentarnya Bang Rizal mengenai skuad ini, Anda mantan Menko Perekonomian, mantan Menko Maritim juga melihat kalau
Anda jadi Menko Perekonomian punya squad seperti ini, promosi nggak, Bang?
Dia pekerja, deliver, nggak banyak omong.
Kalau Menko-nya saya nggak ngerti, karena selama ini juga kinerjanya pas-pasan.
Ini lebih bagus karena jatah politik aja lah buat Golkar, buat bikin happy Golkar gitu lah.
Perindustrian perdagangan, Bang?
Menteri Perdagangannya saya nggak kenal.
Menteri Perindustrian ini mah anak manis, anak papi.
Saya nggak ngerti apa dia ngerti perindustrian, ya kan?
Ini juga hadiah hadiah ini. Oke.
Menteri Pertanian Syahrul sih orangnya agresif, orangnya berani.
Mudah-mudahan dia bisa ningkatin produksi pertanian.
Baik, kita lihat.
Saya lihat si Agus di situ, itu mungkin tidak jor-joran seperti Enggar, raja import.
Mungkin Agus lebih tahan diri.
Jadi kalau Agus lebih tahan diri soal import, Limpo akan kebantu.
Nah, kalau yang di sebelah kiri ini ratu hutang.
Sekali ratu hutang tetap jadi ratu hutang.
Oke, next kita lihat layer berikutnya.
Masih di koordinator perekonomian?
Apakah ada nama-nama lain?
Menteri si Teten saya nggak ngerti keahliannya di mana.
Ini bagian kampanye aja dulu nih.
Tiba-tiba kok dijadiin menteri.
Ini mungkin ada hadiah dan ada sponsor di belakangnya.
Ada sponsor di belakang.
Ya.
Bumn ini krusial nih bang.
BUMN dia profesional, dia buktikan dia bisa berhasil.
Walaupun beban yang ditinggalkan oleh Rini Suwandi itu luar biasa beratnya.
Utangnya banyak, kinerjanya payah.
Ya kan, mudah-mudahan karena dia dari latar belakang bisnis, dia bisa perbaiki si Erick.
Di maritim dulu sebelum nanti Mas Arief akan menanggapi dan Bung Rocky menanggapi.
Ini sih salah tempat, ini mah politisi ya.
Bagian hahaha kok ditaruh di Bappenas.
Biasanya Bappenas itu isinya profesional.
Dari dulu Bappenas itu selalu pimpinannya itu punya track record akademik yang bagus.
Oke, next kita lihat berikutnya di bidang maritim sebelum nanti akan ditanggapi.
Nah, ini rekannya, ini kementerian yang pernah ditinggalkan oleh Bang Rizal nih.
Namanya nambah nih Bang, kemaritiman dan investasi sekarang.
Kalau ini teman lama saya, ya kan.
Orangnya si eksekutor.
Tapi potensi konflik kepentingannya besar sekali.
Apalagi ditambahin investasi, dan saya khawatir nanti investasi Tiongkok doang gitu.
Ini profesional bagus, cuman nggak kelihatan apa under evaluated.
Tapi saya kira dia akan bisa deliver dalam banyak hal.
Budi Karya juga lumayan.
Kinerjanya selama ini, walaupun dia nggak mampu menertibkan harga pesawat.
Jadi Budi jangan terlalu dekat-dekat lah sama raja-raja pesawat ini.
Nah, kalau duopoli itu harus regulated price.
Tidak bisa dibicarakan kompetisi.
Karena kalau kompetisi konsumen yang dirugikan.
Menggantikan Bu Susi?
Tapi Edi Prabowo orangnya nurture.
Bisa belajar banyak.
Ya, mudah-mudahan dia bisa mempertahankan reputasi Pak Jokowi, Pak Ibu Susi.
Supaya sustainability dipertahankan.
Tapi pada saat yang bersamaan dia harus upayakan agar kapasitas tangkap dan armada tangkap yang betul-betul milik Indonesia.
Bukan milik asing pakai bendera Indonesia doang.
Mudah-mudahan dia bisa bangun dalam 5 tahun yang akan datang.
Siti Nurbaya dan
Wisata ini sih bagian PR tuh.
Ya, saya khawatir budget untuk promosi di pariwisata itu gede banget.
Jangan-jangan nanti sibuk bagian promosi doang.
Tapi policy untuk pariwisata saya rasa dia harus belajar.
Mudah-mudahan cukup terbuka buat mau belajar.
Ibu Siti yang pernah bekerja dengan abang?
Ya, ini orang baik.
Kerjanya lurus, ya kan?
Ya, mudah-mudahan jangan terlalu terpengaruh oleh Surya Paloh, itu aja.
Jadi di bidang ekonomi kurang promising, di bidang maritim cukup promising.
Kurang lebih seperti itu bang ya?
Nggak juga atau nggak dua-duanya?
Saya lihat di sini yang potensial bisa bikin perubahan.
Arifin, Budi Karya bisa nerusin apa yang udah bagus.
Edi Prabowo.
Ada potensi Siti Murdaya will be doing well.
Konflik kepentingannya terlalu besar.
Pilihan Pak Jokowi paling baik menurut saya adalah Nadiem.
Biasa membenarkan sistem, bikin sistem.
Bikin proses data.
Nah, kalau dia lakukan itu sebagai Mendikbud, dia beresin sistemnya.
Lebih transparan, lebih terbuka.
Insya Allah dunia pendidikan Indonesia akan berubah.
Dan itu kontribusi yang positif.
Tapi kalau Nadiem juga ikut-ikut nanti melarang Rocky atau siapa pun, Ngabalin atau siapa.
Wah sorry saya terpaksa.
Oke, tadi kita sudah mendengarkan analisa dari Bang Rizal Ramli.
Cukup ramai menanggapinya di sini.
Tapi formasi baru Menteri Jokowi masih menimbulkan berbagai analisa mengenai kompetensi dan alokasi politik.
Apakah para menteri baru ini orang yang tepat alias right man on the right place atau banyak yang mislokasi atau memang kurang kompeten?
Nah, kita akan membahasnya malam hari ini, membedah satu persatu dalam perspektif yang cukup kaya.
Kali ini bersama Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior.
Mas Bambang, terima kasih.
Dan kemudian ada pegiat anti korupsi yang nggak tahu mau nyalonin calon gubernur Sumatera Barat apa enggak.
Bang Eson, Anda mau nyalonin calon gubernur saya dengar.
Oh enggak, itu biar orang lain aja yang kita partai itu ya.
Tapi kita sudah dengar tadi apa Mas Bambang dan juga Bang Eson, analisa Bang Rizal untuk membedah tim ekonomi dan tim maritimnya Jokowi.
Tentu saja banyak catatan, ada yang positif, ada yang negatif.
Saya mau minta catatan secara makro dulu.
Seberapa promising atau seberapa tidak promising kabinet baru ini?
Kalau secara makro ya, saya hanya bisa merasa.
Katakan satu-satunya alasan kenapa ada kabinet yang menurut saya agak aneh juga nih bentuknya.
Hanya satu, bahwa ini adalah kabinet untuk mengakomodasi semua kepentingan.
Pertama, supaya suasana membaik, stabilitas politik membaik.
Dan kedua, untuk mengamankan kepentingan Pak Jokowi meloloskan sejumlah rancangan undang-undang yang harga politiknya tinggi.
Karena sensitif menyangkut pertanahan, menyangkut omnibus bill, ya, itu undang-undang yang sapu jagat.
Yang saya duga juga karena ini banyak dikeluhkan oleh pengusaha dan investor mengenai buruh.
Tapi ini kan sangat sensitif, buruh-buruh juga bisa bergerak.
Dan ada ESDM dan juga ada rencana Pak Jokowi sebetulnya untuk menyatukan KLH.
Nah, semua itu biaya politiknya akan tinggi.
Dan itu semua di parlemen ya?
Dan itu parlemen. Jadi saya lihat Pak Jokowi melihat sekarang tuh mengamankan ini dulu.
Stabilitas politik, amankan parlemen, loloskan undang-undang ini.
Nah, kalau berpikir positif, ketika semua undang-undang ini sudah selesai, baru ada.
Ada reshuffle.
Kabinet yang memang orang-orang yang tepat, yang mengeksekusi apa yang diinginkan Pak Jokowi.
Kalau sekarang tuh ibaratnya investasi untuk payung hukumnya dulu dan stabilitas politik.
Berarti kalau memang ada sesuatu ini untuk investasi, kemudian ya yang penting damai dulu.
Berarti ada celah yang harus dikorbankan dong, bolong.
Pertama saya lihat gini ya, semua menteri baru ya, apalagi yang dari luar birokrasi.
Kalau kita bilang 100 hari pertama mau ngapain, pasti nggak bisa apa-apa.
Sekarang udah bulan Oktober, APBN-nya sudah ada.
Paling dia bisa kutak-kutik kutak-kutik sedikit aja, ibaratnya cuma make up aja lah kalau dia mau ngubah.
Mungkin cuma ngubah nama. Kan ada banyak pejabat, biasanya ada gubernur baru, ada apa baru, yang pertama dilakukan kan mengubah nama.
Walaupun servisnya sama, diubah namanya. Yang penting baru.
Yang penting baru lah.
Yang penting namanya baru gitu, seolah-olah itu produk baru, padahal itu produk lama.
Karena sehebat apa pun dia, yang namanya birokrat harus bekerja dengan anggaran.
Dan anggaran itu sudah ditentukan.
Apalagi ini udah bulan Oktober, udah mau habis.
Habis gitu anggaran untuk tahun depan juga sudah selesai disusun. Sudah disusun.
Paling dia bisa mengubah.
Nah, jadi kalau mau ada perubahan paling nggak kita mesti mereka memberi waktu setahun.
Karena mungkin di bulan, bahkan di bulan sekarang mereka mulai kotak-kutik anggaran untuk tahun depan.
Baru mereka bisa bikin perubahan yang drastis.
Di luar itu perubahannya akan make up aja.
Karena itu, kalau Pak Jokowi let's say 6 bulan lagi ingin melakukan reshuffle, terutama yang berbahaya menteri-menteri yang baru.
Karena dengan mudah kan bisa kelihatan belum kelihatan hasilnya Hasil iya.
Dan apalagi kalau undang-undang omnibus dan PR-PR politik di parlemen udah beres gitu ya.
Berarti undang-undang KPK udah beres ya kan?
Nah, itu bagian dia lah.
Bung Eson gimana lihat ya kalau secara susunan kabinet sendiri, formasi, alokasi politik segala macam.
Yang menarik adalah pernyataan Pak Jokowi.
Di periode dua dia bilang dia tanpa beban gitu ya.
Artinya tanpa beban dia pingin tuh yang stabilitas politik tadi, gangguan-gangguan radikalisme itu mulai hilang di periode kedua Pak Jokowi.
Nah, kemudian yang menarik adalah masuknya Pak Prabowo sebagai menteri Pak Jokowi.
Kan bayangkan rival kemudian masuk jadi pembantu tanda kutip ya.
Ada di dunia.
Dunia ini agak susah gitu.
Jadi calon presiden di mana pun ya, kandidat itu nggak pernah tuh.
Kecuali satu partai misalnya Clinton jadi menterinya Obama. Itu kan.
Itu kan nggak bertanding di final, cuma bertanding di partai.
Jadi beberapa orang bilang, oh ngapain waktu itu ada apa pilpres kalau memang akhirnya Pak Prabowo masuk.
Nah, saya membaca begini, saya jadi teringat jangan-jangan kejadian perjanjian batu tulis jilid kedua muncul lagi.
Jadi kok ya Prabowo yang kemudian calon presiden kemudian masuk.
Artinya kan ada bargaining yang mungkin kita tidak tahu.
Kalau kita juga lihat misalnya ada foto bareng tuh antara Puan, Bu Mega dan Prabowo.
Jangan-jangan ke depan 2024 itu akan jadi calon ke depan.
Makanya posisi-posisi itu kan sekarang gejolak nggak terlalu banyak ya Pak BHM.
Jadi gejolak oposisi paling nyentil-nyentil dikit Desmond.
Ketika misalnya wamennya untuk wamennya Pak Prabowo dianggap, oh ini nggak kompeten nih, apa.
Tapi itu kepentingan Pak Prabowo juga.
Jangan-jangan buat kepentingan Pak Prabowo.
Nah, saya membacanya soal kompetensi.
Jadi betul ini akomodir banget banyak partai yang masuk.
Kecuali memang ada partai PKS, Demokrat gitu sama PAN yang nggak masuk ya.
Nah, kita lihat di beberapa ini ya tadi apa isunya soal apakah orang ini orang yang kompeten atau tidak.
Kemudian yang kedua, yang menarik adalah begini.
Ketika KPK tidak dilibatkan, kemudian ada proses masuknya beberapa nama kan.
Saat ini muncul ada tiga nama paling nggak. Waktu itu ada empat.
Bu Teti itu hilang kan, nggak jadi. Ada tiga nama yang disebut-sebut.
Ini sebenarnya kalau menurut saya ini harusnya stabilo kuning nih.
Yang nggak boleh masuk jadi anggota kabinet.
Tapi karena KPK tidak dilibatkan dalam proses ini, akhirnya masuk juga.
Padahal instansi lain masuk.
Instansi lain masuk.
Empat orang yang dan sekarang masuk semua.
Sekarang jadi tiga.
Sekarang jadi tiga dan menjadi menteri.
Catatan-catatan Eson akan kita bongkar nanti di.
Per Kemenko nanti Mas Bambang dan juga Bang Eson kita akan ulasnya usai jeda.
Ya, kita akan membedah satu persatu.
Kalau tadi Bang Rizal sudah mulai belejeti itu di bidang ekonomi dan maritim yang bekas posnya dia.
Dari bidang Polhukam dulu.
Kita lihat mana personelnya.
Tapi kalau secara makro dulu Mas Bambang dan juga Bung Eson.
Di Polhukam ini apa yang menjadi concern utama Presiden Jokowi?
Terutama PR-nya di bidang polhukam.
Kalau misalnya majalah Tempo kita lihat hari ini headline-nya bahwa ini kabinet untuk anti radikalisme.
Paling tidak yang di brandkan gitu, ini adalah kabinet yang serius memberantas radikalisme.
Kan Mahfud kan boleh dibilang tokoh NU yang di situlah ya.
Kemudian kepala polisi.
Meskipun tidak diakui sebagai warga NU ketika mau jadi wapres.
Mendagrinya ya mantan Kapolri ya.
Dan kita lihat bahkan menteri agamanya Jenderal Kopassus.
Yang bukan dari mana-mana dan memang semangatnya mau memberantas radikalisme.
Nah, kemudian Menhannya juga sekarang yang tadinya dianggap ditunggangi oleh kelompok radikalisme.
Sekarang nyebrang untuk melawan radikalisme.
Jadi saya lihat nih di Menko Polhukam tuh kelihatan kali.
Pokoknya musuh kita radikalisme.
Kalau zaman dulu Tapi kelihatan dari komposisi itu, Mas.
Kalau dulu tuh berantas komunis sampai ke akar-akarnya gitu.
Kalau zaman Orde Baru ini.
Ini kelihatannya ke situ, itu kelihatan betul.
Bung Eson, Anda lihat warnanya warna anti radikalisme, bukan warna-warna yang lain.
misalnya kan anti korupsi juga perhat perhat seorang polhukam gitu gitu dong

Juga agak bingung ya kalau soal isu anti korupsi.
Saya percaya dengan Prof Mahfud.
Tapi isu yang lain misalnya Menteri Dalam Negeri Pak Tito, menarik juga pernyataan.
Dia sudah mengingatkan tuh soal hati-hati dalam proses penyusunan APBD.
Ya mungkin semangatnya salah satu isu anti korupsi.
Walaupun tidak pernah dikemukakan secara gamblang ya.
Jadi salah satu juga tujuh perintah Pak Jokowi kan adalah anti korupsi.
walaupun di beberapa nama soal johnny platt kita juga nggak tahu gitu ya
menteri yasona loli menurut kita harus dikembangkan

Menteri Yasona Lawli menurut kita harusnya.

Dia inisiator waktu itu ada PP soal penyadapan, PP soal remisi pembebasan bersyarat.
Inisiator untuk lembaga undang-undang pemasyarakatan, KPK.
Kemudian ngotot juga di KUHP adalah Yasona Lawli.
Ini saya juga agak aneh kenapa Pak Jokowi mempertahankan Pak Yasona.
Kita bahas satu-satu deh Bung Eson ya, biar lebih enak kalau.
Di posisi Menko Polhukam, apa yang ingin diinginkan oleh Presiden, Mas Bambang?
Menko Polhukam ini sipil.
Dari ini kayaknya agak jarang.
Yang agak bingung begini, kalau di 2000.
Itu kan ada Nawacita ya.
Itu jelas tuh dibrejengin.
Pak Jokowi. Nah, ini agak aneh nih, ini nggak.
Kita nggak pernah lihat, minta maaf sampai saat.
Kita belum tahu apa target misalnya.
Di bidang hukum yang secara lebih detail gitu.
Ketimbang Nawacita. Sekarang jadi Nawacitata.
Jadi sakitnya itu di sini.
Karena kita nggak pernah tahu. Nah, kemudian.
Juga yang lain soal misalnya.
Untuk isu anti korupsi.
Janji soal penguatan KPK.
Apakah bisa terjawab misalnya dengan Prof Mahfud?
Saya nggak tahu Prof Mahfud salah satu.
Inisiator untuk perpu.
Revisi Undang-Undang KPK apakah
Dengan adanya Pak Mahfud, Perpu jadi.
Dan KPK diselamatkan. Nah, ini.
Nggak pernah muncul. Jadi bayang-bayang.
Orang akan nebak-nebak nih kira-kira.
Jokowi akan mengambil sikap seperti apa.
Rekam jejak Prof Mahfud yang tadi kata Anda.
Anti korupsi, rekam jejaknya.
Cukup baik dalam apa namanya.
Memang harus dikonfirmasi adalah.
Informasi adanya hak veto.
Menko punya hak veto ya? Menko punya hak veto.
Tapi ini benar atau tidak ya. Jadi.
Keputusan-keputusan atau ide-idenya Pak Yasona Lawli.
Atau menteri dalam negeri yang.
Kemungkinan tidak isu anti korupsi, apakah
Bisa diveto oleh ini. Kan misalnya Pak Tito.
Juga jangan lupa ada target.
Bulan penyelesaian kasusnya Pak Novel Baswedan.
Yang belum tuntas. Saya nggak tahu.
Pak Tito jadi Menteri Dalam Negeri.
Ini upaya menyelamatkan Pak Tito.
Atau sebenarnya mungkin ya.
Regenerasi di tubuh Polri.
Kalau Menko-nya seperti itu, punya apalagi punya hak veto.
Dengan rekam jejak itu Anda lihat ada.
Kalau Pak Mahfud.
Memang promosi, tapi Pak Tito.
Apakah ini promosi atau memang digeser?
Kalau Prof Mahfud bisa.
Seberani ketika beliau menjadi ketua.
MK dalam kasus cicak lawan buaya.
Itu menjanjikan. Cuma.
Saya tuh ada.
Kekhawatiran. Pertama, selama ini.
Kita tahu posisi Menko itu lebih posisi.
Kehormatan ketimbang posisi.
Sekarang bahwa Menko dikasih.
Hak veto. Itu kan untuk.
Mengkoreksi bahwa selama ini.
Ternyata Menko itu sering dicuekin oleh.
Menteri-menteri yang katanya.
Di bawah Menko. Dan faktanya begitu.
Faktanya begitu kan.
Dan yang kedua.
Saya pikir gini, selama ini.
Kehormatan ketimbang posisi fungsional.
Saya juga menduga.
Ya, ini semacam Pak Jokowi.
Menyelesaikan masalah dulu kan.
Tiba-tiba saat-saat terakhir.
Batal. Jadi lagi-lagi kompensasi.
Politik dong. Ya ini kompensasi lah.
Kalau posisinya ya.
Kalau Wapres deket-deketnya ke Menko lah.
Kalau ke menteri kan enggak. Tapi juga.
Pertama dia ahli hukum. Sehingga.
Dia punya kemampuan mengontrol.
Dan dia bekas Menteri Pertahanan.
Jadi dia soal.
Pertahanan juga paham gitu.
Apalagi ya kalau soal.
Dia kan sebetulnya ahli tanah.
Dulu sebetulnya katanya kan joknya.
Gus Dur tuh maunya dia jadi menteri.
Salah ngomong jadi pertahanan.
Katanya. Tapi karena beliau paham soal itu. Iya.
Dan terus terang di Pak Jokowi.
Ini sekarang punya.
Menurut saya punya semangat.
Untuk memperbaiki Indonesia.
Itu harus ada perbaikan masalah pertanahan.
Jadi beliau perlu tokoh seperti itu.
Dan itu dari positifnya.
Cuma mudah-mudahan kekhawatiran saya bahwa.
Ini sekedar untuk apa?
Jabatan kehormatan kompensasi lah.
Karena kemarin nggak jadi wapres itu.
Tapi Prof Mahfud punya postur politik dan
Kewibawaan yang cukup tinggi nggak dalam
Mengatur, ini kan jeger-jeger juga di bawahnya nih.
Ada Menteri Lauli, ada Pak.
Dengan kapasitas dia sebagai
Mantan ketua Mahkamah Konstitusi.
Sebagai negarawan tanda kutip.
Orang pastinya akan segan gitu dengan Prof Mahfud.
Betul tadi dikatakan.
Di era sebelumnya kan ributnya antara.
Bu Susi dengan Luhut gitu, nggak akur sama Menko.
Akhirnya disebut juga itu maksudnya.
Jadi Menko sebenarnya juga jadi.
Jadi perdebatannya sebenarnya masih layak.
Diperlukan atau enggak? Karena cuma mengkoordinir.
Doang, gitu. Dan saya juga pernah dulu.
Direkrut oleh beliau untuk jadi.
Tim investigasi untuk mencari korupsi.
Di Mahkamah Konstitusi.
Mudah-mudahan beliau nanti punya.
Keberanian untuk juga bikin tim investigasi.
Sama gitu Tim independen ya.
Oke, kita lihat di bawahnya Pak Mahfud.
Ada koordinasi lain, ada beberapa menteri-menteri.
Lain yang mungkin bisa dibelajati lagi?
Apakah masih ada datanya?
Oke, ada Menteri Pertahanan di sini kita lihat. Oke.
Menteri Pertahanan gimana Mas BHM?
Ya, Menteri Pertahanan ini kan.
Saya nggak tahu sekarang apakah.
Beliau udah bisa dapat visa.
Ke Amerika dan beberapa negara lain ya.
Itu kan menunjukkan.
Ada masalah internasional. Ya.
Walaupun di dalam dunia yang sekarang.
Lebih pragmatis mungkin itu udah nggak jadi.
Terlalu hambatan.
Kalau kita lihat dari sisi positifnya jelas.
Ke dalam kabinet ini menurunkan.
Suhu politik sangat tajam. Ya.
Dan juga membuat.
Menurut saya satu hal kalau lihat.
Dari positif ya. Selama ini nih.
Kalau Gerindra di luar melawan.
Partai sekuler. Ini dua.
Sebetulnya kelompok kebangsaan bertempur.
Akhirnya yang menunggangi.
Baik X.
Islam fasis saya bilang lah di sini.
Sama Islamfobis di sini.
Nah, kalau mereka gabung, penunggang ini.
Susah gitu. Susah mau menunggangi siapa?
Nungangin siapa gitu loh, sehingga mereka kembali ke
Habitatnya yang kecil. Karena anatominya Gerindra.
Sebenarnya partai sekuler ya? Sebenarnya partai sekuler.
Partai nasionalis ya kalau kita lihat.
Pak Prabowo, kakak adiknya.
Nggak ada yang Islam.
Kita mau bilang dia radikal Islam.
Dan adiknya.
Yang paling menunjang dia orang Kristen.
Malah kan jelas. Nah, jadi.
Dia seolah-olah yang nasionalis.
Ini bergabung lagi gitu loh.
Tapi secara fungsional Menteri Pertahanan ini akan bisa.
Membuat perubahan yang lebih baik nggak dibanding
Ryamizard Ryacudu misalnya. Saya itu problem saya dengan.
Pak Prabowo gini, Pak Prabowo itu orang yang cocok.
Nah, problemnya orang.
Out of the box ini kalau ditaruh dalam.
Esensinya adalah box.
Nah, atau dia akan membuat
Perubahan yang luar biasa baiknya.
Atau perubahan yang
Luar biasa buruknya. Susah.
Untuk mediocre atau di tengah-tengah.
Ya, pertama dia kan.
Mengelola uang senilai.
127 triliun. Terbesar di
Kemudian yang kedua akan menjadi
Persoalan. Ini rata kan bicara soal pengadaan.
Militer gitu ya. Kemudian.
KPK sendiri agak susah masuk ke dalam.
Dan Kejaksaan ya. Betul, BPK.
Kejaksaan itu kan orang-orang yang.
Mayoritas itu ada bau bau partai.
Sangat kental. Jadi kalaupun mengusung.
Kasus-kasus pengadaan di
Kementerian Pertahanan itu kelihatannya.
Kok agak susah. Maksudnya.
Kementerian Pertahanan dipromosikan atau
Dipersepsikan akan menjadi cash cow baru.
Bisa jadi karena bicara.
127 triliun uang negara.
Yang besar itu kan potensi bocornya sangat mungkin.
Juga gitu terjadi. Saya nggak tahu apakah.
Apakah ini memang.
Kesengajaan atau karena memang.
Punya Pak Prabowo punya.
Kalian soal itu iya gitu ya, tapi.
Bahwa perlu dijaga juga oleh Pak.
Mahfud MD. Dan itu klasik. Jadi.
Kalau mau korupsi yang paling aman.
Di mana-mana, di Afrika Selatan. Beberapa.
Dokumennya dianggap dokumen rahasia.
Gitu ya. Jadi agak susah tidak bisa disentuh ya.
Makanya kalau menurut saya.
Kalau kita bisa mengappeal Pak Jokowi, apa Pak.
Bisa nggak ubah itu anggaran dari
Alutsista untuk kesejahteraan prajurit.
Seperti Pak Yusuf lah dulu.
Kalau kesejahteraan prajurit itu.
Susah dicurinya. Jadi.
Berpihaklah kepada prajurit, jangan berpihak.
Pada kaum pencuri. Makanya kita lihat nih.
Enam bulan satu tahun ke depan apa?
Apa postur anggarannya akan mengarah ke mana gitu ya.
Kalau kita Jenderal Tito Karnavian ini.
Ini menarik juga, banyak yang tidak mengira bahwa.
Beliau akan menjadi menteri, apalagi menteri dalam negeri.
Ini mungkin kali pertama Menteri Dalam Negeri dipimpin.
Oleh Jenderal Polisi Bung Eson.
Bacaan kita sih begitu. Memang agak.
Di luar dugaan kita.
Pak Tito kok tiba-tiba menjadi.
Menteri, saya pikir masih ada beberapa tahun lagi.
Gitu ya. Saya nggak tahu karena.
Ada rumor di internal kepolisian.
Dari dua matahari kembar gitu.
Selain Pak Tito Oh, tiga ya. Tiga malah.
Ada beberapa orang yang sebenarnya.
Dipatuhi oleh beberapa.
Jajaran di internal.
Kepolisian. Nah, masuknya Pak Tito.
Ya lagi-lagi tadi entah itu isinya.
Soal radikalisme atau upaya menyelamatkan.
Karena waktu itu ingat betul kita.
Pak Tito dikasih mandat Pak Jokowi.
3 bulan diminta untuk.
Menyelesaikan kasus Novel Baswedan, mengungkap.
Sebagai Kapolri ya. Sebagai Kapolri gitu.
Nah, saya nggak tahu apakah ini.
Sebenarnya ini digeser untuk menyelamatkan.
Yang kemudian harus dicek apa.
PR utama selain radikalisme? Tadi.
Kenapa radikalisme harus
Di Kementerian Dalam Negeri, apa problemnya, Mas?
Bambang? Karena dia kan.
Ke departemen dalam negeri itu.
Kan pembinaan terhadap daerah-daerah.
Nah, kan ada beberapa daerah.
Yang memang radikalisme.
Besar. Dan kedua juga ada persoalan-persoalan.
Separatis juga kan seperti.
Di Papua gitu. Yang.
Memerlukan penanganan khusus.
Tidak hanya penanganan secara.
Secara politik. Nah, penanganan secara
Politik itu memang Kementerian Dalam.
Negeri ya. Dan Pak Tito mantan.
Kapolda Papua. Ya, jadi dia mantan. Paham.
Jadi beres tuh ya masalah-masalah gitu. Dua nama.
Apalagi terus terang saya melihat.
Papua dan juga dua.

Kelemahan dari intelijen.
Sehingga kebobolan lah.
Boleh dibilang intelijen dalam kasus itu.
Terutama Pak Wiranto juga ya.
Jadi saya kira mungkin Pak Tito.
Yang dengan dasar densusnya.
Ditaruh di situ untuk juga.
Dari kelemahan di sudut lain.
Ada kelemahan yang nggak bisa di.
Diapa-apain gitu loh. Karena punya perangkat sampai. Secara politik.
Desa-desa itu Kementerian Dalam Negeri itu kan.
Oke, dua nama lainnya yang cukup mengejutkan. Satu.
Mengejutkan karena dipilih lagi, satu.
Mengejutkan karena tidak punya rekam jejak di bidang itu.
Menkominfo dan Pak.
Pak Lauli, Anda melihatnya gimana? Ya ini.
Menurut saya ini yang benar-benar menurut.
Saya adalah akomodasi politik.
Dua-duanya? Ya, saya lihat.
Karena kalau kita lihat Pak Lauli itu kan.
Hubungannya nih Bu Mega.
Sangat besar. Dan Ibu Mega.
Sekarang kan punya obsesi untuk.
GBHN sehingga harus.
Melakukan apa namanya.
Amandemen dari konstitusi. Kayaknya.
Bu Mega tuh udah berapa kali ngomong.
Gitu ya, serius sekali.
Dan Lauli ini orang yang dipercaya Ibu.
Mega kayaknya untuk melakukan itu. Jadi.
Jokowi mungkin harus mengakomodasi.
Permintaan itu walaupun barangkali dengan.
Rada kesel. Oh iya. Dan yang kedua.
Kalau Menkominfo saya kira.
Harus mengakomodir Nasdem.
Yang sudah mengancam-ngancam.
Juga. Ya, jadi Tapi maunya.
Kan bukan di situ sebetulnya.
Sebelum kita pindah ke menteri yang lain, masih banyak.
Ya, Menko Info kan tadi betul.
Ada ancang-ancang dari Nasdem.
Dia akan oposisi. Waktu itu kan.
Mulai nih, mulai ada gejala dia nggak dapat.
Kursi. Nah, kemudian tiba-tiba ada Menkominfo.
Kemudian Pak Bu Siti Nurbaya yang kemudian.
Menjabat. Nah, ini yang kemudian ya lagi jangan.
Menteri Miskomunikasi bukan.
Kita geser ke masih di.
Bidang Polhukam ada beberapa pos lain, Menteri Luar Negeri,
Misalnya ada Jaksa Agung, kita.
Akan lihat jadi.
Oke, masih menunggu.
Ya, ini dia.
Ini Mas Bambang, ini Menteri Luar Negeri.
Menpan RB Pak Cahyo digeser dari.
Menteri Dalam Negeri ke Menpan RB saya nggak tahu apakah.
Ada tujuannya juga kontraradikalisme.
Juga karena Menpan RB juga punya.
Tangan sampai ada ASN ASN.
Jaksa Agung Anda lihat juga gimana nih?
Kalau Pak Cahyo saya melihat itu.
Bagian dari akomodasi ya.
Karena kan Bu Mega jelas minta menteri banyak.
Ada 8 waktu Ya, dia minta menteri.
Banyak, paling banyak sebagai partai yang.
Kalau empat moh katanya. Jadi.
Dan Pak Cahyo kan relatif hubungannya dekat.
Dengan Ibu Mega. Jadi dia harus.
Dikasih tempat dan akhirnya dikasih.
Tempat itu. Kalau menteri luar negeri.
Saya kira Menteri Luar Negeri ini sama.
Seperti beberapa orang.
Seperti Menteri Basuki, seperti.
Menteri Perhubungan Budi Karya.
Dan Menteri Pratikno.
Adalah orang-orang yang Pak.
Merasa udah dekat.
Sehingga itu udah di luar.
Udah prerogatif beliau lah ya.
Nah, kalau Jaksa Agung ini kan.
Karena ada permintaan terutama dari PDIP.
Nggak boleh lagi dari partai akhirnya.
Harus cari yang.
Ya kebetulan ini kan.
Adiknya dari Pak TB.
Hasanuddin ya. Jadi ada.
Di luar partai tapi.
Tidak di luar banget.
Artinya ini proksi dari Megawati?
Ya ini menurut saya kompromi. Kompromi.
Bung Eson melihatnya gimana?
Terutama pos Jaksa Agung lah. Ya, Jaksa Agung.
Tadi ini kayak setengah.
Politisi gitu, karena mungkin dia.
Selalu klaim bahwa gue nggak bukan partai politik.
Dia juga kan mantan jaksa agung.
Muda ya, bidang perdata.
Nah, saya membaca begini, Jaksa Agung.
Muda ini, sorry, Jaksa Agung Pak.
St Burhanuddin dengan.
Pak Jaksa Agung sebelumnya, saya rasa.
Prestasi yang luar biasa juga, kemudian catatan.
Hitamnya juga nggak banyak. Gitu. Dari Convenient aja ya.
Iya. Dari Kemenko Polhukam.
Ini sebelum kita pindah ke kementerian yang lain.
Ada nggak masuk dari stabilo stabilo yang.
Non hijau yang tadi Anda sebutkan orang-orang ini?
Ini belum ada itu, walaupun memang.
Pak Yasona Lawli disebut-sebut ya waktu.
Di kasus beberapa kasus korupsi.
Jadi dari nama-nama yang tadi kita bahas belum ada yang punya.
Stabilo ya. Oke, kita apakah di
Kementerian lain yang tidak aman menurut Bung Eson kita akan.
Bahas itu saja.
Jadi Kementerian Polhukam tadi tidak ada catatan stabilo kalau dalam perspektif Bung Eson. Nanti kita akan lihat apakah ada stabilo juga di ini sekarang Kementerian Koordinator Bidang PMK ya, Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Ada sih menurut saya catatan di Kominfo saya kira.
Dalam kasus migas. Migas ya.
Bagian dari persekongkolan lama?
Yang nggak jauh-jauh dari inilah.
Dari apa namanya Petra lah.
Kalau stabilo yang dimaksud ada terlibat.
Dalam kasus korupsi ada juga.
Stabilo yang menurut kita.
Ini tidak mendukung pemberantasan korupsi. Tadi Pak Yasona.
Ya harusnya nggak masuk tuh.
Kita lihat ke kementerian yang baru.
Kementerian Koordinator Bidang PMK tadi Bang Rizal.
Udah Rizal Ramli udah banyak ngolah soal ekonomi.
Dan maritim kita lewatin aja ya.
Oke, dari posisi ini.
Menko PMK, Menteri Agama.
Menteri Pendidikan, Menristek, Menteri Kesehatan.
Menteri Sosial, Menteri Desa.
Mas Bambang, jadi.
Ke tujuh nama ini. Anda kasih catatan satu persatu.
Yang nomor satu kan yang rada istimewa.
Menteri Agama kan, biasanya kan.
Itu jatahnya NU lah.
Tiba-tiba tentara masuk di situ.
Dan saya kira pesannya jelas lah.
Pak beliau ini sebetulnya dari Hanura juga ya.
Tapi bukan Hanura yang bukan.
Yang Hanura Oso. Colok lah itu.
Jadi lebih terasa.
Sekarang masukin tentara untuk Kementerian Agama ini.
Dibersihkan dari kaum radikal.
Tapi kenapa Jenderal Fahrurrozi?
Kenapa nggak? Kan masih banyak tentara-tentara lain yang mungkin.
Lebih well known dalam.
Anti radikalisme gitu misalnya.
Karena dia anggota Bravo 5 ya.
Jadi kan temannya Pak Luhut.
Jadi di antara geng itu.
Sangat secure bahwa Pak Fahrurrazi.
Dalam beribadah gitu.
Tapi mereka yakin merah putih gitu loh.
Kalau zaman dulu istilahnya TNI Merah Putih.
ABRI merah putih, bukan ABRI hijau.
Hijau atau Abri merah ya, oke.
Nama lain Mas Bambang sebelum kita.
Menteri Kesehatan ini ya, saya pikir Menteri Kesehatan itu.
Saya juga bingung nih, ataukah Pak
Atau super genius.
Atau kebalikannya gitu.
Kenapa? Karena Dokter Terawan ini.
Kan dokter yang mendapat.
Dari profesinya sendiri.
Yang antara lain mengawasi para dokter.
Nah, menurut saya apakah
Majelis kode etiknya itu yang.
Sebetulnya kalau dengan mengangkat Pak Terawan.
Lepas daripada kontroversi.
Pengobatannya itu baik atau tidak.
Tetapi kalau dalam profesi saya.
Nggak kebayang gitu, misalnya di zaman dulu.
Menteri yang dinyatakan melanggar.
Dinyatakan melanggar kode etik jurnalistik.
Tiba-tiba diangkat jadi ketua PWI.
Atau menteri penerangan gitu.
Saya pikir nggak bisa dua-duanya.
Salah satu harus dianggap sampah.
Jelas dalam hal ini Majelis Kode Etik Kedokteran.
Dianggap sampah. Mungkin itu.
Mungkin karena Profesi kedokteran apakah.
Mereka sepakat dengan.
Pandangan Pak Jokowi atau bagaimana?
Mungkin karena lebih personal kali masalahnya. Mungkin.
Pak Jokowi pernah menikmati spa atau cuci otaknya.
Pak Terawan Sisi lain, sisi lain.
Mungkin juga itu tidak dilihat.
Pak Jokowi, mungkin Pak Jokowi nggak terlalu.
Beliau sangat ngeh bahwa di kedokteran ini.
Banyak unsur radikal.
Sehingga perlu menteri kesehatan dari jenderal.
Dan diangkat pangkatnya jadi.
Letjen untuk membersihkan.
Unsur radikal di kedokteran karena.
Dalam beberapa kasus kan kita lihat baik di Jakarta.
Di daerah-daerah ada beberapa dokter.
Yang bahkan ditangkap.
Polisi. Dan jangan lupa Pak.
Menteri Kesehatan juga UGM, Pak.
Faktor kedekatan itu.
Mas Bambang, nama lain sebelum pindah ke Bung Eson nih.
Udah nggak tahan dia soalnya.
Kalau menteri nanti Menteri Pendidikan itu sangat menarik.
Jadi belakangan lah ya.
Saya lihat Menteri Sosial, Menteri Desa.
PDTT dan Menristek.
Unik ya, karena kalau menteri sosial sama
Menteri Desa PDTT itu.
Udahlah kelihatan bahwa itu.
Tapi itu kan anggarannya besar sekali, terutama Menteri Desa.
Gitu kan, punya daya jangkau dan.
Karena itu jadi rebutan partai politik.
Dan harus partai politik.
Karena itu partai politik rebutan dan itu.
Akomodasi aja kalau menurut saya.
Nah, kalau Menristek ini Pak Bambang ini kan.
Dari dulu Menteri Keuangan.
Lalu jadi perencana.
Sekarang menjadi Menristek ya.
Jadi kelihatan sekali.
Dulu waktu Menteri Keuangan.
Mungkin dianggap terlalu optimis.
Sehingga akhirnya berbahaya di situ.
Bagus di perencana aja.
Kalau perencana kan bagus optimis.
Sudah membuat perencanaan ibu kota baru.
Baik, tapi ya.
Beliau ini orang yang banyak jauh melihat ke depan.
Ya mungkin pindahin lah ke Ristek.
Tapi beliau orang yang kelihatannya Pak Jokowi.
Seperti Bu Menlu lah.
Meskipun tempatnya bisa diatur lah di mana.
Jadi dicari tempat yang lebih sesuai.
Dengan karakternya ya, walaupun mungkin.
Punya masalah di karakter.
Tapi karena sesuai.
Dicariin yang sesuai.
Kalau Menko sendiri ini penting nggak?
Muhajir Effendi ini karena memang kinerjanya bagus kemudian dipromosikan.
Atau apa yang Anda lihat?
Saya duga lebih karena Pak Jokowi mau bereksperimen.
Menaruh Nadiem di Menteri Pendidikan.
Dia kan orang yang.
Jadi harus ada mentornya di atas gitu loh.
Yang menjagain dia karena Nadiem ini.
Saya kebayang, saya sebetulnya.
Satu saat kagum.
Tapi di lain pihak juga khawatir Nadiem ini.
Orang yang belum pernah.
Di birokrasi sama sekali.
Bahkan dan di perusahaan yang.
Startup yang semuanya serba cepat.
Gitu, tiba-tiba ditaruh.
Di birokrasi yang.
Pegawainya paling banyak karena guru itu kan.
Pegawai negeri paling banyak. Dan.
Sangat konservatif. Dan kerja.
Kerjanya nggak mungkin cepat karena.
Karena ini adalah lembaga yang proses itu.
Adalah sama pentingnya.
Sedangkan beliau tuh orang yang sangat hasil.
Dan kedua yang saya khawatir juga.
Beliau ini kan orang startup.
Yang betul-betul hidup itu dari data.
Data bicara apa?
Begitu masuk birokrasi.
Data itu nggak bisa dipercaya.
Gimana ngambil keputusan dengan data yang
Berbeda-beda. Ini jadi tantangan ke depan ya.
Wah, ini jadi kepusingan. Nah.
Untuk menghadapi itu.
Saya kira perlu orang yang pernah.
Di situ, tapi bisa.
Melengkapi lah. Jadi saya pikir ini.
Beliau itu sebagai mentor.
Karena Pak Jokowi melihat.
Pendidikan ini sangat penting karena ini kan.
Inti dari pembangunan.
Yang sekarang 5 tahun depan kan SDM. Itu yang.
Jadi dia mau taruh ibaratnya.
Mau taruh mesin super.
Engine, tapi belum tentu.
Cocok nih dengan personel harus ada yang bisa.
Kalau soal radikalisme mungkin nggak di Kementerian Pendidikan ini?
Butuh juga orang yang kuat.
Saya pikir dari personalnya saja kan.
Nadiem itu menarik dia sendiri.
Menikahnya kan beda agama.
Jadi itu udah pasti dalam soal.
Tidak cocok dengan radikal.
Itu udah inherent lah di situ.
Tapi keturunan Arab kan?
Jadi Aman itu ya.
Para menteri di bidang PMK ini.
Ya paling nggak catatan saya Menteri Desa PDTT ya.
Pak Abdul Halim Iskandar.
Kan kakaknya Iskandar, Muhammad Iskandar gitu ya.
Kakak ipar, eh kakak ya.
Kakaknya. Nah, yang jadi catatan adalah.
KPK sebenarnya udah warning tuh.
Kayak ngasih peluit gitu ya.
Ini pernah waktu itu.
Diperiksa oleh KPK terkait dengan kasus.
Salah satu bupati, Bupati Nganjuk.
Kalau nggak salah gitu ya. Nah, kemudian juga.
Kalau ini sudah diperiksa.
Sebenarnya di KPK itu agak tipis tuh saksi itu.
Itu bisa separuh ke.
Jadi tersangka atau tetap jadi.
Saksi. Nah, ini yang kemudian nggak.
nggak diperhatikan oleh pak jokowi
Masuk stabilo Anda nggak nih? Harusnya.
Kalau menurut saya sih kuning ya. Jadi.
Harusnya Lebih banyak harusnya diawasi. Diawasi ya.
Apalagi dia pegang menteri desa.
Menteri Desa kita bicara soal dana desa, Bus.
Mencapai triliunan rupiah gitu.
Dan iparnya di dalam juga kan.
Nah, ini yang kemudian harus menjadi perhatian.
Jadi kalau menteri yang warnanya kuning.
Kita masih punya dua, satu.
Slide lagi, dua kementerian lagi, mungkin bisa singkat.
Ini menarik, Bung Eson ada catatan.
Ya, untuk Jainuddin Amali ya.
Zainuddin Amali paling nggak ada dua kasus.
Paling nggak yang pertama itu terkait dengan.
Waktu itu Akil Mukhtar.
Namanya disebut-sebut sebenarnya.
Bagian dari tim sesnya.
Kalau nggak salah Gubernur Soekarwo gitu ya.
Kalau dari catatan kita.
Misalnya dia apa?
Dia terselamatkan karena penangkapannya.
Pak Akil Mokhtar.
Jadi sudah katanya sudah deal.
Akan membayar sejumlah uang.
Tertangkap Akil Mochtar.
Nggak jadi. Kemudian yang kedua dia.
Disebut-sebut gitu ya. Walaupun yang tadi juga ya.
Benar atau tidak KPK yang harusnya menjawab.
Itu terkait dengan korupsi sekjen di.
Kementerian ESDM gitu ya.
Namanya juga disebut dan kemudian dia.
Dikatakan pernah diperiksa gitu ya.
Digeledah kantornya.
Waktu dia menjadi menteri, sorry.
Di DPR. Nah, ini yang kemudian.
Dua nama tadi.
Jainuddin Amali dan kemudian Iskandar.
Ini yang harusnya sebenarnya nggak perlu masuk.
Ini lebih lagi-lagi bahasa kami adalah.
Mengakomodir kepentingan partai politik. Mengakomodir kepentingan partai.
Tanpa melihat rekam jejak.
Kita akan break dulu, waktu kita tidak banyak.
Kita akan banyak perintil-perintilan lain.
Mungkin kita bisa bahas misalnya Partai Demokrat.
Kenapa tidak masuk? Bagaimana NU dan Muhammadiyah?
Yang juga merespon cukup keras.
Apa komposisi ini kita akan bahas itu saja.
Ada satu yang luput kita bahas, Wakil Menteri.
Orang-orangnya ada 12 orang ini. Ini gemuk sekali.
Mungkin hampir segemuk kabinet SBY.
Wakil menteri. Ya, kalau wakil menteri ini.
Lebih banyak untuk akomodasi ya.
Partai yang non parlemen.
Dan juga dari tim.
Relawan lah, nah, ya, baik itu.
Atau kayak Projo gitu kan.
Saya lihat kalau yang.
Memang profesional dibutuhkan itu kan.
Wamenlu dari dulu memang perlu karena.
Menlunya di luar negeri terus. Betul.
Dan kedua juga mungkin yang.
Dan mungkin untuk yang.
BUMN itu menurut saya mungkin.
Untuk melengkapi karena.
Menteri BUMN-nya itu orang yang sama sekali.
Nggak punya pengalaman di birokrasi.
Atau di BUMN, benar-benar murni.
Swasta. Wakil Menteri BUMN bukannya Pak Tito?
Ada dua. Enggak, menterinya kan Pak Erick.
Pak Erick kan sama sekali nggak punya.
Pengalaman birokrasi. Sehingga perlu.
Wakil Menlu yang benar-benar.
Dari BUMN. Memahami soal itu dari BUMN.
Tapi yang terbaik lah.
Dari BUMN jadi di mana.
Saya kira satu lagi yang profesional mana ya?
Wakil Menlu.
Pak Tiko dan Budi Gunadi Sadikin.
Ya itu saya kira masuk profesional lah ya.
Oke, yang kalau ini agraria.
Dan Ini lebih ke
Itu lebih akomodir partai non parlemen ya kan.
Wakil Menteri Pertahanan itu menarik. Ini kan orang yang kemudian.
Kalau kita lihat sangat punya.
Yang punya tower bersama, tapi di Menteri.
Di Wakil Menteri Pertahanan, apa yang Anda lihat?
Kalau saya yang agak khawatir tuh apa karena.
Pertahanan anggarannya paling gede ya.
Di antara semua kementerian.
Dan terutama alutsista lagi, bukan kesejahteraan.
Kalau dan kita.
Tahu Pak Wamen ini adalah.
Orang yang pebisnis.
Di regulated business ya.
Dan kita kenal memang dekat dengan semua.
Jadi ya oke, Anda simpulkan sendiri saja ya.
Ya, itu yang juga jadi catatan.
Wamen itu sangat.
Beberapa orang bilang ini bahkan 4 kali lipat.
Dari yang sebelumnya kan.
Dulu cuma ada tiga, sekarang jadi empat.
Lebih mengakomodir apa namanya.
Kalau bahasanya Pak Muldoko.
Mewadahi yang belum terwadahi.
Dan kemudian kan ada beberapa yang.
Ngancam-ngancam dong Projo mau keluar.
Kalau nggak terakomodir.
Kemudian ada beberapa yang kemudian.
Belum masuk. Nah, ini yang kemudian.
Harus dicermati lagi.
Jangan sampai misalnya kabinet.
Ini sebenarnya posisi saya agak.
Lebih banyak cemasnya dari Lebih banyak.
Cemasnya daripada berharapnya.
Di Kementerian Desa menarik juga tuh.
Ada Budi Arie Setiadi.
Yang Projo, kemudian patternnya itu.
Soal dana desanya. Jadi ada beberapa.
Titik rawan korupsi dana.
Desa itu yang kemudian harus.
Diwaspadai, kemudian juga korupsi di
Alutista itu juga di Kementerian Pertahanan.
ICW sudah paling tidak 2-3 kali melapor.
Ke KPK dan itu nggak.
Tembus, Bos, gitu ya.
Kalau LHK sih profesional ya.
Kalau PUPR dan LHK.
Anda lihat gimana? Ini ada wakil Papua yang.
Yang sebelumnya katanya ada Bahlil ya.
Betul, itu yang kemudian disinggung-singgung.
Ini wakil Papua nggak muncul-muncul gitu.
Menteri Perdagangan kan kita tahu Pak Jerry.
Sambuaga bapaknya siapa.
Jadi lebih ke partai.
Masyarakat Dayak juga katanya.
Untuk ada di kabinet. Oke. Ya, mungkin tapi beliau.
Memang juga profesional ya. Tapi kalau.
PUPR ini agak menarik.
Buat saya karena Pak Jokowi memang mau membangun.
Banyak infrastruktur di Papua.
Dan kemarin agak kaget kok reaksinya tidak.
Seperti yang diharapkan. Jadi dia perlu.
Orang dalam lah, dia kan bekas bupati.
Nah, itu dia. Yang menarik adalah.
Partai Demokrat yang katanya sudah.
Sangat rapat, sudah sangat embrace dengan.
Presiden, tapi kok nggak ada dalam list.
Pertama mungkin karena Partai Demokrat sekarang kecil kan.
Jadi koalisi itu untuk
Akomodasi enggak. Untuk bagi kursinya juga.
Udah habis untuk dibagi-bagi.
Dan yang paling penting.
Soalnya Demokrat itu.
Saya kira bersikeras kalau cuma.
Dapat satu kursi ya AHY.
Ya kan? Padahal AHY ini kan.
Di 2024 bisa jadi calon.
Gitu kalau. Jadi dia dikunci lah.
Oke, Anda lihat terakhir Bung Eson, lebih banyak harapnya.
Atau lebih banyak cemasnya tadi dari komposisi ini?
Lebih banyak ya. Jadi jangan kalau kemarin.
Dua, sekarang bisa jadi lebih dari dua.
Stabilonya dari dua.
Jadi kalau dilihat sekarang kan stabilonya.
Yang warna kuning ada tiga tuh. Siapa tuh?
Ida Fauziah, kemudian satu lagi yang.
Kakaknya Pak Iskandar.
Jadi merah tuh gede gitu. Oke, dan
Makanya penting agar ada perpu.
Untuk KPK ini ya. Kalau KPK.
Nasib Perpu di tangan Prof Mahfud ya, Menko.
Ungkap Anda lihat promising atau enggak?
Beliau sih sangat.
Pendukung legal review. Jadi.
Ingin mendialogkan kembali dengan DPR.
Ketimbang Perpu, ya kan?
Ya saya sih enggak, yang penting tuh.
Kalau KPK-nya diperkuat lagi.
Segala catatan-catatan lebih aman.
Dan kita berharap.
Sebetulnya mungkin dalam 6
Bulan setahun lagi ada reshuffle besar ya.
Akomodasi politik Ketika undang-undang ini.
Semua udah lewat ya udahlah. Ya kalau dulu.
Bulan sekarang bisa 6 bulan.
Karena ingat memang ini periode kedua Presiden.
Jokowi harusnya legacy yang diutamakan.
Demokrasi, bagi penegakan hukum dan juga.
Infrastruktur jangan lupa itu menjadi.
Warisan penting yang nanti akan diingat oleh bangsa Indonesia ke depan.
Terima kasih Mas Bambang, terima kasih Bung Eson.
Atas pembicaraannya demikian layar demokrasi.
Malam hari ini pastikan.
Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.